Siswa-siswi dari beberapa SMA dan SMK yang mengikuti agenda peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia.
Dikejutkan dengan aksi dua orang menteri, yakni Nadiem Makarim dan Wishnutama.
Yang naik ke atas panggung menggunakan seragam SMA.
Belum lagi ditambah dengan kejutan saat Menteri BUMN Erick Thohir.
Berpakaian layaknya tukang bakso kantin sekolah.
Mereka bertiga bersama komedian Bedu dan Sogi.
Memainkan pentas drama prestasi tanpa korupsi.
Yang menceritakan perilaku korupsi yang terjadi sejak di sekolah dan biasa terjadi sehari-hari.
Pentas drama digelar di SMK 57 Jakarta Senin pagi dalam rangka Hari Anti Korupsi Sedunia.
Sekolah itu 300 ribuan sekolah.
Ada siswanya 50 juta murid atau pelajar.
Inilah yang harus menjadi target.
Karena apa pun demografi kita, ke depan anak-anak inilah yang akan mengisi negara ini.
Dalam sambutannya, Presiden juga berpesan kepada para siswa yang hadir.
Agar mengikuti proses pendidikan anti korupsi sejak dini.
Siswa juga harus menyadari perilaku korupsi bisa dimulai dari hal kecil.
Seperti korupsi waktu.